Bersepeda di akhir pekan sudah menjadi rutinitas bagi Tommy dan teman-temannya.
Namun, saat pandemi COVID-19 melanda, rutinitas itu sempat terhenti.
Memasuki masa transisi kenormalan baru, Tommy kembali bisa gowes bersama teman-temannya.
Kali ini, Tommy bersepeda dari kawasan Condet, Jakarta Timur menuju lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Ia mengaku semakin antusias untuk bersepeda kembali saat memasuki masa transisi.
Masih harus, memang makin antusias karena memang kan kita selama ini kan sepeda kan cuma cari kesehatan ya.
Kebetulan memang new normal ini mungkin karena polusi masih kurang, jadi tetap antusias untuk naik sepeda.
Ya, dengan pakai masker ya pastinya ya.
Lain halnya dengan Sri Lestari, teman bersepeda Tommy.
Kali ini, Sri bersepeda sambil berangkat ke tempat kerja.
Sri yang bekerja sebagai tenaga medis.
Di rumah sakit kawasan Rasuna Said ini memilih bersepeda dahulu sebelum bekerja.
Karena sadar akan pentingnya berolahraga di masa pandemi.
Mau ke rumah sakit dinas, dinas sore, tapi terus daripada naik kendaraan saya untuk sambil olahraga naik sepeda aja.
Nah, mulai bersepeda lagi kapan? Apakah semenjak new normal ini atau gimana?
Tetap walaupun dikata itu COVID, katanya nggak boleh berkendaraan, kita tetap kendaraan.
Meski pandemi COVID-19 masih melanda,
Menjaga daya tahan tubuh tetap harus dilakukan dengan berolahraga.
Bersepeda di akhir pekan bisa menjadi pilihan untuk masyarakat. Rizky Renardi, Dwi Ari Prastantyo, Jakarta.